Kita kembali terhubung dengan jurnalis Trans 7 Rivo Palevi di Maumere untuk melihat perkembangan terbaru dari Maumere.
Selamat siang, Rivo.
Rivo, Anda bisa gambarkan bagaimana situasi warga sekitar setelah adanya pencabutan potensi tsunami?
Kemudian juga dari BMKG menyatakan belum ada laporan kerusakan yang terjadi.
Tapi sejauh ini di Maumere seperti apa? Apakah Anda melihat adanya kerusakan bangunan yang terjadi?
Apakah Anda berada di ketinggian sekarang atau sudah turun ke bawah?
Warga tadi mengevakuasi dirinya menggunakan mobil, menggunakan sepeda motor juga.
Sementara saat ini sebagian besar yang berada di belakang saya adalah ibu-ibu.
Dan juga anak-anak serta lansia.
Sementara warga yang laki-laki masih berusaha untuk menjemput warga lainnya, kerabat dan juga sahabat.
Terutama anak-anak sekolah yang baru saja pulang dari jam sekolah untuk menuju ke sini.
Ke pengungsian di Kebon Jati di area Karmel.
Ini arah menuju ke Bukit Lirikela atau juga Bukit Nilo di sebelah barat.
Saat ini warga masih mengungsi, namun ada beberapa yang berusaha kembali ke rumah untuk menyelamatkan harta bendanya.
Di antaranya ada beberapa yang membawa makanan.
Ada beberapa yang membawa telepon genggam dan juga membawa dokumen-dokumen.
Terutama warga yang berada di Kampung Kota Une.
Tadi mereka adalah yang pertama lari dan juga menuju ke arah Bukit Lirikela ini.
Saya konfirmasi kembali, Anda berada di pengungsian dan masyarakat beberapanya juga berada di pengungsian.
Saya konfirmasi lagi, tepatnya di Kebun Jati atau di wilayah mana ini, Rivo?
Ya Rivo, Anda berada di pengungsian.
Di belakang Anda saya lihat masih banyak warga yang berada di sana.
Artinya ini merupakan titik pengungsian yang dipusatkan untuk evakuasi diri bagi warga sekitar.
Rivo, Anda mendengar suara saya di studio?
Bagaimana warga sekitar di sana, apakah mereka mengalami kerusakan bangunan?
Tadi BMKG menyebutkan belum ada laporan kerusakan.
Tapi bagaimana warga di Maumere, apakah mereka mengalami kerusakan bangunan?
Baik, Heranov, terima kasih.
Saat ini kami pantau beberapa rumah di sekitar.
Lirikela ini belum ada kerusakan.
Dan alhamdulillah warga juga seluruhnya selamat.
Tidak ada yang mengalami luka ataupun terjatuh dalam masa evakuasi ini.
Namun untuk menuju ke atas, ke titik ke Bukit Nilo dan juga ke puncak Bukit Lirikela ini,
Saat ini warga masih berusaha menggunakan sepeda motor dan juga mobil-mobil bak.
Itu yang akhirnya membuat jalan untuk menuju ke Bukit Lirikela ini menjadi cukup macet.
Dan kami berada di tengah-tengah perjalanannya.
Jadi dari Kota Maumere untuk menuju ke Bukit Lirikela ini sekitar 3 sampai 4 km. Kami
Berada di kilometer kedua dari Kota Maumere dan juga dari puncak Bukit Lirikela.
Dan saat ini yang saya pantau di sekitar titik pengungsian ini,
Rumah-rumahnya merupakan rumah panggung dan juga terbuat dari papan kayu.
Sehingga aman dari gempa dan juga tidak mengalami kerusakan.
Adakah satu koordinasi yang dilakukan oleh otoritas tempat?
Rivo, untuk menghimbau warga masyarakat tetap waspada akan potensi gempa?
Ada pemberitahuan dari pihak aparat setempat.
Baik, Heranov, tadi kami belum menemui aparat berseragam.
Namun baru saja masuk ke Bukit Lirikela ini.
Petugas dari Basarnas membawa mobil untuk mengevakuasi warga yang berada di kebun.
Warga yang berada di perjalanan untuk bisa naik ke puncak bukit.
Karena warga diharapkan tidak hanya mengungsi berada di titik tengah-tengah ini,
Namun juga sampai ke puncak bukit untuk mengantisipasi terjadinya gempa-gempa susulan.
Dan seburuk-buruknya adalah tsunami yang terjadi dan diperingatkan tadi oleh BMKG.
Sementara itu, petugas dari Basarnas sudah mewanti-wanti warga.
Untuk tetap naik sampai ke puncak dan juga membawa barang-barang yang bisa diselamatkan.
Sementara warga yang rumahnya berada di sekitar sini.
Diperingatkan untuk membawa sanak saudaranya.
Kemudian memperingatkan kembali sanak saudara yang masih berada di luar rumah.
Seperti di sekolah, di ruang kerja, di kantor.
Dan juga di Kota Maumere untuk segera naik ke atas.
Menyelamatkan barang-barang berharga yang masih berada di rumah.
Untuk dibawa naik ke puncak Bukit Lirikela ini.
Baik, Rivo, nanti kami akan kembali ke Anda.
Kami akan perbaiki koneksi kita.
Agar kita tahu semua bagaimana update dari warga Maumere pasca gempa bumi.
Yang terjadi pada pukul 10.20 waktu Indonesia Barat.
Terima kasih, Rivo.
Pak Levi langsung dari Maumere.